Olahraga euy. Dipaksain dong. Oh, gitu. Supaya tidak gendut kayak kamu. Tapi kenapa tidak
Pagi-pagi olahraganya? Weh, supaya berkeringat. Banyak keringat keluar, penyakit ikut keluar.
Oh iya. Abah udah pulang. Nih Neng udah siapin minuman segar buat Abah. Alhamdulillah. Atuh nuhun ya.
Neng. Sama-sama. Neng, Om Dudung juga mau boleh? Oh, bikin sendiri. Mau dong? Mau. Campur ya, campur.
Prabowo Wira, silakan pakai motor saya untuk membonceng istrinya. Saya bisa dibonceng dengan Bro Yoga. Gitu ya?
Thanks berat nih, bro. Bro Jun. Sama-sama. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih.
Udah bantuin tante sama om.
Ini uang yang udah gue janjiin buat lo.
Sekarang kita boleh pergi kan? Tapi ingat, kita tidak mau lihat lagi lo atau teman-teman lo.
Bikin ulah di jalanan. Silakan pergi. Oke. Itu beneran temennya si Boy tahu yang namanya.
Alek, iya Pa, tapi dia kelihatannya beda ya. Dia lebih tanggung jawab daripada yang lain.
Bro, aduh, terima kasih banyak ya. Udah ngerepotin.
Terus selama ini. Apalagi nih Bro Yoga baru datang udah langsung kita repotin. Iya, terima kasih ya. Terima
Gimana kalau habis kita benerin ban kempes, kita makan bareng, kita.
bro eman kita sesama b ram blown

Kita sesama pengendara Harley sudah biasa.
Jadi juga makan siangnya. Ayo.
Kenapa lu mau-mau aja disuruh dorong motor?
Lu pasti kecewa kan sama gue?
Pertama, gue nggak mau berurusan sama anak geng motor Harley.
Karena komunitas mereka kuat.
Kalau kita berurusan sama mereka, sama aja kita bunuh diri.
Tapi kita maunya Black Cobra itu jadi raja jalanan, Lex.
Ingat, mereka bukan geng-geng motor yang suka kebut-kebutan.
Kita akan menguasai geng motor sport.
Lu semua harus tahu itu.
kau juga harus tahu itu
Kalau lu semua masih mau ikut gua.
Aduh, kita nih sekali lagi mau ngucapin terima kasih nih.
Atas semua bantuan dan perhatian dari bro-bro semua.
Kalau tadi nggak ada bapak-bapak yang ganteng ini sama.
Nak Yoga yang ganteng ini, waduh, saya nggak tahu deh.
Saya sama Pak Wirawan bisa dorong terus itu motor.
Bisa CT tau, capek tau.
Makasih juga kita udah ditraktir makan nih sama Bro Wira nih.
Ah, betul. Oke juga tuh.
Mudah-mudahan ya saya bisa atur waktu cuti untuk bisa touring bareng.
Bisa keluar kota, bisa dalam kota.
Aduh, maaf ya, saya permisi dulu, banyak miss call.
Bentar ya, Pa.
Yuhu, ada telepon.
Halo, Sri, tadi ada yang telepon nih ke handphone saya berkali-kali.
Kamu tahu nggak siapa? Mang Diman, Bira, apa kamu?
Oh, itu pasti Biranya. Soalnya Bira sama Mang Diman lagi nggak di rumah.
Bi Ira sama Mang Diman gak ada di rumah, kok bisa ke mana mereka?
Loh, emangnya Nyonya nggak tahu ya? Kan Den Boy sakitnya, dia masuk rumah sakit sekarang.
Jadi Bira sama siapa namanya Mang Diman ke rumah sakit deh meluncur.
Apa? Den Boy masuk rumah sakit? Rumah sakit mana?
Rumah sakit mana ya? Taruh, taruh. Oh, Medika, Medika.
Aduh, kamu tahu nggak kenapa, Sri?
Nggak tahunya, saya nggak tahu.
Wah, ya udah deh, ya udah.
pak pak pak
Pa, kita harus buru-buru, Pa. Kita harus ke rumah sakit.
Kira-kira saldo tabungan gue hasil gelapin pajak perusahaan udah berapa ya sekarang ya?
Pengen tahu deh.
Wah, nih ya, udah keren banget. Gue udah dapat 600 juta.
Kalau gue bisa ngusain perusahaannya Mas B, itu artinya.
Supaya tidak gendut kayak kamu. Tapi kenapa tidak pagi-pagi olahraganya?
Supaya berkeringat. Banyak keringat keluar, penyakit ikut keluar.
Udah pulang. Nih Neng udah siapin minuman seger.
Bikin sendiri. Mau dong? Mau. Campur ya, campur koli.
Jadi ini ya rumahnya. Rama punya anak. Iya, Bang.
Cepatlah cari tahu.
Anaknya juga ada, Bang. Pas Bang Kobar fight sama Rama.
Abah, Abah bangun.
Benar-benar mirip ibunya.
Apa perlu dia kita culik, Bang?
Ingat lo ya.
Jangan sentuh dia.
Apalagi melukai perempuan itu.
Karena dia adalah darah daging.
Perempuan yang aku cintai.